Atau jangan-jangan bayi ini dikirim dari dunia lain.
Kita perlu cek.
Kita akan kembali ke tempat tengkorak.
Kita cari sisa serpihan tulang, lalu kita bawa ke dokter Clara.
Hebat kamu udah naik motor.
Motor kamu sendiri?
Iya, Mak. Alhamdulillah.
Silakan duduk, Cuk.
Sebentar ya, Cu.
Dede lagi keluar, lagi pesen catering.
Gak usah, Mak.
Nanti kalau cucu aus, biar cucu ambil sendiri aja minumnya.
Mak, cucu teh mau nanya sesuatu sama emak.
Cucu teh mau nanya tentang Barnas.
Barnas papanya cucu, Mak.
Dia dateng, Mak.
Ngapain dia datang?
Terus dia bilang apa sama kamu?
Dia teh bilang dia kangen sama cucu.
Puluhan tahun dia ninggalin kamu.
Mak, apa benar kalau Barnas teh masih keponakannya emak?
Kalau benar, berarti cucu teh masih cucunya emak ya?
Bukan ponakan, tapi sepupu.
Barnas teh sepupunya emak, tapi sepupu jauh.
Barnas teh tadinya orang baik.
Tapi karena pergaulan sama orang yang salah.
Jadi dia teh mabok-mabokan, bikin masalah di kampung.
Dan akhirnya ketemu sama mama kamu.
Mereka menikah karena mama kamu sudah hamil.
Barnas itu pemalas.
Padahal bapak ibunya miskin.
Sama kakeknya Dedeh disuruh bantu-bantu di sawah.
Dia teh gak mau.
Mau enaknya sendiri.
Akhirnya dia berpisah sama mama kamu.
Mungkin dia kesal karena mama kamu gak mau pergi ke Arab.
Barnas sengaja menyakiti hati mama kamu.
Dia menikah sama perempuan lain.
Kemudian dia pergi bersama istri barunya dan menghilang.
Yang lain-lainnya mungkin kamu sudah dengar dari Ciraos.
Cucu teh udah denger semua tentang kejelekannya Barnas.
Meskipun kelakuannya nggak baik.
Tapi Mak yakin dia sayang sama kamu.
Walaupun dia berpisah sama kamu.
Makanya dia datang menemui kamu.
Cucu teh gak pernah ingat.
Kalau cucu teh pernah disayang sama dia.
Dulu Barna suka gendong-gendong kamu.
Tiap sore datang ke rumah emak.
Pinjam sepeda ontel untuk jalan-jalan sore.
Kamu digendong sambil naik sepeda.
Masa sih, Mak?
Kamu dimandiin, didandanin, disisirin.
Rambut kamu dikepang dua.
Dikasih pita merah.
Dulu kamu suka sekali baju kuning.
Seperti boneka India.
Mama kamu gak pernah mandiin kamu sejak kecil.
Kalau dia teh emang sayang sama cucu.
Kenapa dia teh gak pernah nengokin cucu?
Mungkin istri keduanya melarang Barnas untuk ketemu kamu.
Karena mak tahu dia cemburu sama mama kamu.
Makanya dia nggak berani ke Cibarengkok.
Tapi mama gak pernah cerita.
Kalau cucu teh seringnya dimandiin sama papa.
Mungkin mama kamu gak mau ingat Barnas.
Makanya dia nggak mau cerita.
Barnas emang orangnya pemalas.
Tapi dia perhatian sama anak.
Mama kamu sering minta kamu dari gendongannya.
Tapi Barnas nggak pernah ngasih.
Dia nggak mau melepaskan kamu dari gendongannya, Cu.
Kalau malam kamu dikelonin sampai kamu tidur.
Setiap malam emak lewat.
Mak denger dia lagi nyanyi.
Berarti dia teh beneran kangen sama cucu ya, Mak ya.
Berarti selama ini teh dia menderita pisah sama cucu.
Yang sudah lama dia nggak bertemu sama anak.
nanti kita lihat
Dekat di sini. Di Ciraos nggak.
Sungai.
Jangan-jangan bayi ini dikirim dari dunia lain.
Kita perlu cek.
Kita akan kembali ke tempat tengkorak.
Kita cari sisa serpihan tulang, lalu kita bawa ke dokter Clara.
Kang, punten, Kang.
Boleh pinjam HP-nya?
Hatur nuhun, Kang.
Ya. Ini Kang kartu saya.
Wah, itu mah HP jadul, Kang.
Kartunya aja masih gede.
Ini mah harus digunting dulu.
Biar bisa masuk ke HP saya.
Tapi harus dibawa dulu ke penjual HP.
taruh semua aja
satu setiap waktu